Setiap tanggal 30 Juli atau tepat pada hari ini dirayakan sebagai Hari Dunia Anti Perdagangan Orang.
Laporan terkait perdagangan orang yang dikeluarkan UNODC pada tahun 2018 lalu mengungkapkan kasus perdagangan orang telah mencapai rekor tertingginya dalam 13 tahun terakhir.
Dan di Indonesia sendiri, data Kementerian Sosial mencatat bahwa jumlah korban perdagangan orang hingga pertengahan tahun 2019 mencapai 4.906 kasus.
Selain informasi tadi, kami juga hadirkan dengan informasi lain dari tanah air dan mancanegara.
Saya Iqbal Kurniadi, Anda menyaksikan CNN Indonesia.
Perdagangan orang adalah kejahatan keji lintas negara dan pelanggaran berat terhadap hak asasi manusia.
Setiap tahun ribuan pria, wanita, bahkan anak-anak jatuh.
Di tangan pedagang orang, entah di negara sendiri maupun di luar negeri.
Dan selama bertahun-tahun berbagai organisasi internasional terus berupaya untuk memutus rantai perdagangan orang.
Secara global, angka perdagangan orang semakin menanjak.
Jumlah ini bisa terlihat jelas dari bertambahnya jumlah pekerja anak-anak.
Melonjaknya arus migran di Eropa, dan kian banyaknya laporan mengenai eksploitasi dan kekerasan.
Perdagangan orang ini juga lebih mengerikan di negara konflik.
Akses agensi perdagangan manusia terbuka lebar saat kelompok radikal menjadikan perempuan sebagai budak seks.
Dan menggunakan tentara anak-anak untuk menyebarkan ketakutan.
Sementara itu, Asia Selatan adalah kawasan dengan jumlah perdagangan orang yang meningkat pesat di dunia.
Dan terbesar kedua setelah Asia Tenggara.
Menurut Badan PBB untuk Narkoba dan Kejahatan UNODC.
PBB mencatat Bangladesh, Pakistan, dan Nepal termasuk tiga negara dengan angka perdagangan manusia.
Terbesar di dunia.
Sedangkan tren perdagangan orang di dalam negeri juga terpantau meningkat.
Data Organisasi Internasional untuk Imigrasi IOM menunjukkan.
Dalam periode yang sama, tahun 2005 sampai 2015.
Perdagangan orang juga tidak hanya dialami orang yang pergi ke luar negeri.
Meskipun sebagian besar korban perdagangan orang terjadi pada TKI.
Dengan iming-iming hidup lebih nyaman dan tenang itulah.
Para pedagang orang bisa lebih leluasa menjalankan aksi kejinya.
Dalam rangka Hari Dunia Anti Perdagangan Orang,
Badan PBB UNODC menyerukan seluruh negara di dunia untuk mengambil aksi nyata.
Melawan pelanggaran hak asasi manusia ini.
PBB berharap dunia bersama-sama memerangi perdagangan orang.
Tidak hanya memutus rantai pelakunya.
Tetapi juga membantu korban tindak pidana perdagangan orang.
Yang dirilis pada tahun 2018 menyebutkan bahwa kasus terkait perdagangan orang.
Telah mencapai rekor tertingginya dalam 13 tahun terakhir.
Laporan tersebut menyebutkan banyak korban berasal dari negara-negara di Asia.
Untuk dibawa ke lokasi tujuan perdagangan manusia sendiri.
Yang kebanyakan berada di Eropa Barat dan Eropa Selatan.
Dan bertepatan dengan Hari Dunia Anti Perdagangan Orang.
Kami akan membahas secara lengkap pada Newsroom Talk kali ini.
Sudah bergabung bersama kami Ketua Bidang Studi Hukum Pidana di Sekolah Tinggi Hukum Indonesia,
Anugrah Rizky Akbari atau biasa disapa dengan Mas Eki sudah ada di samping saya.
Lalu juga ada Guru Besar Fakultas Psikologi Unika Atmajaya Dewan Pengurus EKPAT Indonesia.
Yang juga salah satu pendiri Yayasan Pulih, Profesor Irwanto.
Selamat datang, Prof.
Apa kabar nih semuanya?
Sehat Mas Iqbal.
Sehat ya, Profesor juga sehat ya.
Baik, ini kan terkait dengan human trafficking yang kali ini.
Saya ke Mas Eki terlebih dahulu.
Ya, seperti kita ketahui bersama bahwa memang seperti ini tidak akan pernah habis begitu.
Bahkan beberapa hari terakhir.
Tepatnya pada tanggal 27 Juli, saya juga mendapatkan kabar bahwa ada sekitar 12 perempuan begitu.
Lima di antaranya di bawah umur yang ternyata akan diperjualbelikan menjadi seorang pekerja seks komersial begitu.
Ini sebenarnya ada di mana?
Terutama terkait dengan hukum.
Apakah hukum kita itu memang sebenarnya sudah jelas?
Apakah justru masih dikatakan tumpul begitu?
Ya, kalau mau dikatakan tumpul pasti banyak masalah ya.
terutama dari segalanya
Dari segi penegakan hukum.
Nah, yang kita tahu sekarang bahwa sangat sedikit kasus yang merekam perdagangan orang sebagai sebuah kasus yang terbukti di pengadilan.
Biasanya penegak hukum berdalih gitu, banyak sekali bukti yang susah.
Karena semakin kompleksnya kejahatan di level bawah.
Tetapi yang paling penting sebenarnya adalah kita harus bisa melihat bahwa kejahatan ini bukan cuma kejahatan yang sekali selesai.
Dia adalah bagian dari jaringan internasional yang besar dan itu yang harus diungkap.
Mekanisme hukum saja tidak cukup.
Jadi perlu strategi kebijakan yang.
Sangat lintas disiplin ilmu gitu kira-kira untuk membongkar ini.
Karena akar dari ini semua bukan bersumber pada hukum, Mas Iqbal.
Tapi kalau dari segi hukum sendiri yang Undang-Undang Nomor 21 tahun 2007 itu apakah memang sudah cukup untuk membuat orang-orang menjadi jera ataupun takut dengan hukuman yang akan didapatkan?
Ada sekitar 3 hingga 15 tahun untuk perorangan.
Terus juga ada yang sampai 45 tahun untuk yang perusahaan.
Jadi prosesnya begini.
Kalau semua dimulai dari bukti yang kurang gitu.
Kira di dalam konteks pengungkapan kejahatan, maka ujungnya nanti juga akan seperti itu.
Nah, biasanya dari data yang saya temukan adalah banyak sekali pelaku perdagangan orang yang diambil itu adalah aktor aktor lapangan yang sebenarnya memainkan peran yang sangat kecil.
Nah, ketika itu selesai, jarang sekali yang kemudian diangkat dan dikembangkan menjadi sebuah jaringan yang luar besar.
Jadi sepanjang itu masih ditargetkan kepada aktor aktor kecil, maka itu cukup.
Belum cukup, saya pikir begitu.
Dan kalau dilihat dari.
Hukumnya kita mau bikin hukum seperti apa pun.
Kalau kemudian yang lebih penting berkaitan dengan strategi penanganan kejahatan secara umum itu tidak dilakukan.
Maka saya pikir nggak terlalu banyak.
Kenapa akhirnya banyak sekali, sangat sedikit sekali kasus kasus perdagangan orang yang muncul di pengadilan, itu salah satunya karena investigasi kemudian proses penuntutannya yang sedikit.
Banyak sekali kasus kasus perdagangan orang itu kemudian dialihkan menjadi kasus kasus keimigrasian.
Atau bahkan kasus-kasus penipuan dan pemerasan biasa.
Itu karena akan jauh lebih mudah untuk membuktikan itu ketimbang kita mengangkat ke level yang lebih besar.
Nah, jadi itu yang perlu diselesaikan.
Tapi kalau misalnya berbicara soal korban sendiri, mungkin ke Prof Irwanto sendiri.
Tentu Profesor udah tahu malang melintang di masalah seperti ini.
Dan korbannya lagi-lagi seperti tadi yang sudah dikatakan dominasi oleh perempuan dan juga anak-anak.
Sebenarnya dari kacamata profesor sendiri.
Sebenarnya seperti apa sih?
Mereka sehingga mereka sangat mudah sekali tergiur dengan mungkin iming iming yang sebenarnya kita juga bisa tahu begitu.
Baik orang yang berpendidikan ataupun yang tidak berpendidikan.
Contohnya seperti Sandra Waworuntu yang ada di Amerika yang mengatakan bahwa dia itu adalah seorang banker loh.
Seorang apa yang berpendidikan lah bisa kita katakan seperti itu.
Ternyata juga bisa menjadi korban. Itu bagaimana, Prof?
Iya, karena memang cara rekrutmennya itu kan bermacam-macam.
Dan yang paling penting kita harus tahu demandnya itu siapa sih? Siapa sih yang membutuhkan?
Nah, demand ini juga macam-macam.
Dan demand itu untuk kepentingan macam-macam juga.
Untuk kepentingan eksploitasi seksual, untuk kepentingan tenaga kerja, untuk kepentingan kawin paksa atau kawin yang di arrange ya.
Dan di samping itu kemudian ada kepentingan leisure.
Ini yang terjadi di Asia.
Pada tahun 90-an ke atas terjadi boom ekonomi.
Anak muda yang punya uang banyak.
Dan dalam traveling itulah mereka memesan paket-paket prostitusi.
Makanya tahun 95 96 ECPAT International berdiri, kami di Indonesia ikut.
Karena salah satu yang disoroti pada waktu itu adalah tourism destination di Indonesia.
Yang juga terkait tidak secara langsung.
Bahkan mungkin ada yang kecil-kecil langsung.
Menyediakan prostitusi anak.
Dan sebagian dari anak itu adalah hasil dari perdagangan manusia.
Tapi berhasil dari situ.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua.
Hukum itu diterapkan oleh manusia juga.
Ya, yang menerapkan kan polisi, jaksa, hakim.
Sekarang kalau kasusnya anak.
Yang terlibat penuh salah satunya orang tua.
Apakah orang tua akan dihukum?
Apa namanya, Departemen Agama.
Bahkan mungkin lurah setempat.
Jadi banyak sekali unsur-unsur yang membuat pelaku hukum sendiri ragu-ragu.
Apakah harus ditangani atau tidak.
Apalagi dengan soal soal perkawinan tadi.
Ya, perkawinan dengan tipu muslihat.
Orang tidak mungkin melarang you kawin dengan siapa pun.
Jadi dari awalnya pun sudah nggak terdeteksi.
Yang saya amati sangat rumit adalah bagaimana menjaring yang disebut third party agencies.
Yang memberikan, yang merekrut, memberikan info, memberikan pekerjaan, mengiming-iming, mentransport, apa namanya, mewadahi dulu kayak gitu-gitu ya.
Dan memberikan apa namanya dokumen palsu dan banyak itu.
Itu bisnis besar.
Berarti ini yang di Tiongkok itu berarti yang terjadi di Kalimantan beberapa waktu lalu juga ya.
Yang dengan iming-iming akan diberikan uang sekian untuk keluarganya, peminjaman dan lain sebagainya.
Nggak taunya di Tiongkok menjadi seorang ini petani dan lain sebagainya ya.
Atau dikawinkan dengan orang cacat, dikawinkan dengan orang tua, atau dipekerjakan di pekerjaan yang tidak layak.
Tapi kenapa mereka bisa langsung mengiakan begitu?
Tidak melihat, apakah tidak melihat dulu bebet bobotnya?
Itu maka kita harus mempelajari supply side-nya siapa.
Supply side-nya biasanya anak-anak yang putus sekolah atau pendidikan rendah.
Atau mereka yang selagi memberontak dalam keluarga pengen keluar dari keluarganya.
Yang menyebabkan mereka ditawarin apa pun, gua pokoknya asal keluar.
Berbicara soal third party itu berarti memang terorganisir sangat rapi.
Apakah tidak ada yang mengetahui terkait dengan hal ini?
Terbuka, terang, terang dan tidak terang sih.
Jadi salah satu organisasi yang membantu kami saat ini adalah organisasi yang menggunakan alat bayar, yaitu credit card, untuk mencegah itu.
Jadi ada hotel-hotel yang sudah sign, jika ada orang customer datang ke hotel membawa seorang anak kecil yang tidak bisa dibuktikan bahwa itu anaknya sendiri.
Dia memakai credit card, credit card itu kan dicatat dan dilaporkan.
Dan akan dicabut.
Itu pun sebesar apa namanya effort yang mereka lakukan saat ini hasilnya nggak banyak.
Hanya credit card. Dari pemerintah sendiri apa yang sudah
Itu didukung pemerintah. Dari pemerintah tadi ada undang-undang, ada aparat, pendidikan terhadap orang-orang di imigrasi, di transportasi.
Bahkan kita kalau perlu bisa mendidik kernet atau apa ya. Kalau ada orang mau menumpang kok aneh ini.
Tapi kalau misalnya dari Mas Eki sendiri melihat ini kan sudah dikatakan sudah sindikat internasional begitu ya.
Sudah lintas negara. Tapi bagaimana pengawasan-pengawasan yang sudah dilakukan dan juga hukum-hukum yang mungkin sudah ada gitu. Apa ya, aplikasinya di lapangan bagaimana?
Kalau kita mau melihat perdagangan orang sebagai suatu kejahatan, kita tidak boleh.
Lepas dari akar masalahnya.
Seperti yang disampaikan dari Prof Ir tadi, sebenarnya perdagangan orang ini akan sangat banyak menyasar pada dua hal.
Satu, ketika dia sangat rentan, entah karena masalah konflik keluarga dan segala macam.
Atau yang kedua kemiskinan.
Nah, ketika kemiskinan dan tingkat kerentanan ini menyatu, maka akan banyak sekali orang-orang yang memanfaatkan peluang itu.
Jadi pemerintah yang sudah dilakukan pemerintah sebenarnya sudah banyak, Mas.
Ada desa informasi mengenai trafficking.
Kemudian berkaitan dengan.
Peningkatan sumber daya manusia dan segala macam.
Cuma kalau saya lihat memang upaya ini tidak terintegrasi dengan baik.
Saya pikir begini, kalau penegakan hukum selesai di hukumnya, kotaknya di situ.
Letaknya di situ.
Dan dia tidak mengembangkan sebagai sebuah satu jaringan.
Padahal kita semua sudah tahu ini sebuah kejahatan yang sangat terorganisir.
PBB membuat UNTOC untuk kemudian menerbitkan lagi Palermo Protocol gara-gara itu.
Ini diakui sebagai sebuah kejahatan yang multinasional.
Tetapi penegakannya itu masih sektoral.
Mungkin Kementerian Sosial punya acaranya sendiri.
Ya, ada kemunafikan negara-negara juga ya.
In fishing, dalam fishery ini, salah satu penyebabnya adalah subsidi.
Subsidi terhadap industri itu sendiri.
Terutama negara negara yang harus menghasilkan ikan jauh dari pantainya sendiri.
Oleh karena itu mereka harus travel jauh, tidak bisa membayar rakyatnya dengan harga murah.
Mereka mengambil dari lokal.
Dan itu terjadi dan didiamkan oleh negara itu.
Yang kita tahu sekarang ditangkapin kita.
Itu adalah disponsori negara.
Subsidi karena mereka butuh ikannya, butuh dijual.
Tetapi butuh semurah mungkin karena negara ikut campur.
Tetapi hasilnya adalah human trafficking.
Baik, tahan dulu, Prof.
Tahan dulu Mas Eki.
Nanti kami akan kembali memberikan informasi terkini terkait dengan human trafficking ini.
Dengan pakar-pakarnya ada Prof. Irwanto dan juga Mas Eki.
Untuk itu Anda jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan kami akan kembali melanjutkan diskusi kami terkait dengan human trafficking.
Yang terus saja terjadi hingga saat ini dan tak sampai kapan akan terjadi.
Dan kami di sini akan mencoba untuk merunut dari.
Dalam, dari bawah, bagaimana ini bisa terjadi dan bagaimana juga solusinya.
Bersama pakar kita ada di sini Prof. Irwanto dan juga ada Mas Eki di sini.
Dan kita akan lanjutkan terkait dengan batas-batas wilayah yang sebenarnya.
Ini kan menjadi kelemahan Indonesia untuk bisa melihat dan juga untuk bisa mengayomi begitu.
Masyarakat yang tentunya mungkin agak jauh dari pusat kota.
Dan lain sebagainya sehingga sangat terbengkalai dan lain sebagainya.
Sebenarnya apakah itu menjadi alasan untuk tidak bisa untuk mentolerir semuanya?
Enggak, enggak.
Jadi sebetulnya sejarah tentang transnational collaboration sudah banyak.
Yang paling besar itu adalah Mekong Delta Collaboration.
Karena di dalam Mekong, Laos, Thailand, itu kan besar sekali traffickingnya.
Itu di backup oleh China karena kebanyakan di trafficnya ke China.
Itu pun setelah mungkin 6-7 tahun crumble.
Lagi-lagi tidak bisa sustain komitmen pemerintahnya.
Dalam menerapkan hukum di border area.
Dan melawan industri yang investasinya jauh lebih besar.
Militansinya juga luar biasa.
Saya kira ini yang membuat orang mulai merasa entar dulu ya gitu.
nah di samping itu mereka kan selalu diadopsi
Selalu diadresnya kalau you masih punya kemiskinan.
Kalau you masih punya gender inequality.
Hal-hal seperti itu, ini pasti akan tetap terjadi, supply-nya masih ada.
Karena kalau mau menangani betul, supply-nya harus dihilangkan dulu.
Demand bisa shaming, ya, dipermalukan segala macam itu pun nggak.
Pernah efektif.
Tapi kalau dari Mas Egy sendiri melihat ini kan seperti yang tadi sudah dikatakan.
Bahwa ini jaringan internasional segala macam.
Apakah memang tidak ada kerjasama antara pemerintah Indonesia dan juga pemerintah dari luar negeri terkait dengan untuk pemberantasan ini?
Karena memang sekali lagi sudah sangat luas dan juga pemerintah mungkin seolah olah juga sudah berusaha ya.
Kita katakan sudah berusaha untuk melakukan itu, ternyata masih juga terjadi.
Apakah tidak ada kerjasama untuk bisa langsung untuk menuntaskan masalah ini?
Ya, sebenarnya kalau dibilang ada kerjasama sudah pasti sudah banyak, Mas.
Cuma problemnya begini, terkadang orang-orang yang di traffic itu orang-orang yang tidak merasa dirinya di traffic. Pertama.
Jadi karena dia merasa menganggap dirinya, oh ya diriku hanya ingin pergi ke luar negeri untuk mendapatkan ekonomi yang lebih baik.
Maka dia dengan sukarela akan pergi. Itu pertama.
Jadi fase berikutnya dia di transport dulu, kemudian dia bahkan diberikan hotel bintang 4, bintang 5 terkadang.
Dia tidak tahu apa yang menunggu itu di luar wilayahnya.
Nah, ketika di sana baru selesai.
Nah, problemnya adalah.
Berkaitan dengan ini, orang-orang yang di traffic juga terkadang dia masuk melalui smuggling.
Jadi orang-orang dia smuggling dan traffic kan beda.
Dia yang memang sengaja dieksploitasi, tapi yang satu ingin masuk ke negara orang lain dengan sendirinya, dengan biaya sendiri.
Nah, ketika masuk di satu negara, kemudian yang paling penting untuk menjadi penyangga di depan itu adalah petugas petugas imigrasi.
Jadi dia harus dibekali dengan sedemikian banyak informasi mengenai kapan dan untuk mengidentifikasi ciri-ciri karakteristik dari si korban.
Nah, lalu dari situ dia harus bisa mengembangkan lagi.
Karena ini luar biasa banyak.
Terkadang orang-orang yang apa namanya trafficker ini modusnya adalah dia masuk menjadi bagian dari orang-orang yang di smuggling.
Kemudian once dia sudah membuat jaringan di dalam, dia keluar, ditarik, lalu dia mengembangkannya lebih lagi.
Jadi kalau saya pikir begini, bagaimana caranya untuk menyelesaikan itu adalah dengan yang pertama.
Membekali penegak hukum kita dan keimigrasian kita dengan karakteristik mengenai korban.
Nah, ini juga sangat problematik, Mas, karena banyak di dalam praktek itu.
Korban itu tidak hanya menjadi korban, bahkan dia kemudian dikriminalisasi lagi.
Jadi ketika korban ini lapor ke penegak hukum, pasti yang ditanyakan itu adalah mana dokumen imigrasinya.
Akibatnya dia masuk begitu.
Kalaupun dia mau keluar, escape gitu, dia takut dari trafficnya.
Takut karena masalah trafficking ini di berbagai macam negara juga disokong oleh banyaknya oknum-oknum pemerintahan yang korup.
Jadi ada satu riset yang dilakukan oleh siapa namanya Shelley gitu di tahun 2007.
Dia bilang begini, di kasus-kasus perdagangan orang yang di Albania.
Kemampuan mereka untuk kabur dari jaringan itu hanya ada empat.
Satu, dia benar-benar kabur.
Dua, ditangkap polisi.
Ketiga, dia melaporkan sendiri.
Atau yang keempat, dia harus bersaksi di depan pengadilan untuk melawan si traffickernya.
Dan itu luar biasa.
Jadi ini sangat banyak aspek yang memang harus dibenahi.
Tapi dengan kejadian yang semakin ya ini kalau menurut data yang diperoleh.
Apakah benar semakin meningkat kasus kasus dengan trafficking ini atau justru sudah mulai menurun dengan banyaknya
Oh, nggak mungkin. Oh, nggak mungkin.
Nggak akan. Nggak mungkin menurun.
Karena teknologi itu sangat membantu tujuan-tujuan traffic.
Apa ya, prioritas pemerintahan pun mungkin tidak ada di situ.
Walaupun kita tahu misalnya Jokowi saat ini sedang membangun SDM.
Jangan-jangan ini menjadi prioritas berikutnya kalau yang dilihat itu hanya yang formal.
Dia lupa bahwa ada sebagian dari rakyat kita yang tidak bisa mengakses training, informasi, dan sebagainya.
Dan kalaupun mereka bisa, mereka ya.
Mendapatkan segini yang justru memberi kerentanan.
Karena dia di info dari HP, dari apa, ada lowongan kerja, dia akan mau.
Dan untuk yang lain di grooming dulu, di grooming sebentar, lalu ditawarkan ke pihak yang membutuhkan mereka.
Itu mudah sekali dengan teknologi sekarang.
Dan dengan adanya perkembangan teknologi, demand dan pasar itu menjadi semakin luas.
Orang yang ada di Suria bisa memesan kepada trafficker yang ada di Thailand untuk memesan korban yang ada di Indonesia.
Jadi itu jaringannya sudah sedemikian luas.
Dan saya bisa tambahkan berkaitan dengan statistik begini.
Kalau kita diberikan statistik 4.500 dari Kementerian Sosial ada data korban, angkanya tidak seperti itu.
Karena angka itu sangat tergantung pada kemauan atau tidaknya orang untuk melaporkan adanya kejadian.
Orang orang yang masih disekap, orang orang yang masih menjadi korban, yang masih dalam jaringan dari si komunitas perdagangan orang ini pasti tidak akan melapor.
Biasanya begini, Mas.
Eksploitasi pertama itu ada pada proses rekrutmen.
Ketika direkrut dia diwajibkan untuk membayar sekian banyak uang untuk visa dan untuk penempatan.
Sekali di sana kemudian akan banyak sekali hutang-hutang yang akan muncul.
Dan kalau itu.
Dan itu ketika hutang-hutang ini tidak dibayar, violence yang akan bermain, kekerasan yang akan bermain.
Either dia akan diancam sendiri kepada dirinya sendiri atau kepada teman, sahabat atau keluarganya.
Nah, akibatnya dia tidak akan pernah terlepas.
Kalaupun dia keluar pasti tahu nih dia dari keluarga ini.
Nah.
Itu informasi itu sudah sedemikian rupa terpusat.
Itu gurita yang.
Jadi ibaratnya kita berhutang begitu ya.
Dari make up, dari mandi, dari makan, dari dokter, semua dihitung.
Dan saya mau cerita satu.
Di Amsterdam misalnya, di Red Light District case dulu ada trafficker dari Turki.
Dia men-charge satu orang prostitute yang ada di sana 1.000 euro.
Dan itu di luar itu dia masih menge-charge 100 atau 150 untuk sewanya per jam.
Kemudian dia nambah lagi untuk proteksi.
Agar nggak diapa-apain sama orang.
Berarti ada istilahnya ada terselubung terselubungnya begitu ya.
Ada biaya-biaya dan lain sebagainya.
Tapi kalau misalnya kita lihat di sini kan tidak hanya orang orang dewasa begitu.
Anak-anak juga kan.
Ya, nah ini.
Nah, kalau misalnya dari profesor sendiri.
Ya, saya pengalaman cukup lama di bidang ini karena.
Lagi-lagi tadi sejak 95 96 kita memang sudah bergerak dan.
Saya saat ini mempunyai sekitar 21 LSM yang memang.
Tetapi itu pun rasanya kita seperti menyapu daun yang selalu kita bersihkan, rontok lagi.
Kita bersihkan rontok lagi.
Dengan sebab-sebab yang mirip-mirip hampir sama.
Persoalannya tadi salah satu ada keraguan hukum untuk diterapkan apa adanya hukum itu.
Karena tadi salah satu yang terlibat itu adalah orang tua.
Orang tua itu.
Terlibat tidak hanya menggroom anak-anak.
Kalau Anda di sebuah desa di daerah Jawa Barat.
Itu ada desa yang memang spesialisasinya melahirkan anak.
Dilatih anaknya untuk dijual.
Dan orang tua sebenarnya ngalap.
Ngalap itu artinya anak yang punya penghasilan dipotong penghasilan untuk orang tua.
Itu budaya atau?
Ada mitosnya, ada macam-macam.
Tapi ada praktek seperti itu sampai hari ini ada.
Nah, kesulitan dalam penerapan hukum juga terjadi ketika tadi ya.
Apa namanya, intermediary-nya adalah orang yang mempunyai kekuasaan juga.
Sebetulnya kita tahu kok yang ikut nawarin Pak Lurah.
Atau si camatnya itu.
Atau pak polisi.
Kan masa anak-anak itu kalau anak yang misalnya anak-anak kami yang sudah di apa namanya diasuh oleh kita ditanya aja mereka tahu siapa ini.
Namanya tahu, tempatnya tahu.
Saya nggak tahu ada di mana.
Kadang-kadang kita juga berpikir.
Kok kayak begitu nggak bisa ya?
Apa sih?
Tapi kebanyakan kalau anak-anak ini apa?
Dengan ini apa?
Kalau di Indonesia saat ini paling banyak disoroti adalah untuk tujuan eksploitasi seksual.
Dan untuk tujuan forced labor.
Yaitu dipekerjakan di restoran, di tempat-tempat yang berbahaya sebetulnya.
Dengan gaji yang seminim mungkin.
Dan yang paling banyak memang di sektor seks komersial.
Itu paling banyak.
Laki-laki yang berhubungan seks dengan anak.
Terutama perawan dan sebagainya.
Itu akan mendapat rejuvenation ya.
Menjadi lebih mudah lagi.
Oleh karena itu keperawanan itu punya harga mahal sekali.
Dan brothel-brothel yang menawarkan anak itu sangat eksklusif.
Dulu di salah satu hotel terbesar di Jakarta itu ada Pak S namanya.
Itu khusus hanya menawarkan itu.
Tidak usah pakai rame-rame.
Ada anaknya tersedia dan dilakukan.
Di beberapa tempat di Mangga Besar, Hayam Wuruk masih ada.
Kalau ini mau dibuktikan betul nih sekarang.
Aparat datang aja ke sana.
Ngobrol dengan mereka.
Daerah itu ada gang-gang besar, banyak kos-kosan.
Banyak di situ juga.
Sebetulnya mudah kalau mau.
Tapi dari sisi waktu.
Worth it atau enggak.
Karena di public policy kalau menurut saya worth it.
Tapi kok yang nggak dia tangani dari dulu.
Tapi sebesar apa sih keuntungan dari bisnis ini?
Makanya itu sampai sekarang masih tetap bertahan.
Dan apakah tidak akan pernah berakhir?
Dengan melihat bisnis itu.
Tentunya ini kan bisnis menguntungkan.
Tetapi di satu sisi kita berkuar kuar begitu.
Ini harus dihentikan segala macam.
Tapi di satu sisi banyak dukungan yang gini-gini.
Ini jadinya seperti apa?
Apakah akan begini-begini terus?
Apakah atau ada solusi yang lainnya?
Saya sih memperkirakan kalau.
Ada orang-orang yang tidak mempunyai kepentingan terhadap posisinya saat ini di kabinet.
Ya, seperti Susi segala macam itu.
Bukan dari politik partai.
Tidak butuh dukungan untuk melakukan tindakan yang benar tapi tidak populer.
Semakin banyak orang seperti itu akan terbantu.
Karena tadi demandnya.
Ya, you tahu sendiri lah.
Demandnya dari mana?
DPR punya ada demand.
Di sektor sektor penting kekuasaan itu mempunyai demand terhadap service mereka.
Dan itu besar sekali.
Kalau saya bisa nambahkan sebenarnya gini, Mas.
Kalau mau kita jujur sebenarnya kita harus dengan sangat komprehensif mengevaluasi strategi penanganan kejahatan.
Kalau mau tuh.
Jadi yang dilakukan sekarang, kalau Mas lihat berita pemberitaan dan segala macam.
Banyak sekali polisi atau jaksa yang memproses kasus-kasus sebenarnya kecil-kecil.
Kasus ikan asin, kasus pencemaran dan segala macam.
Jadi kalau memang penegakan hukum ini mau jauh lebih kuat, maka seharusnya harus ada roadmap.
Kira-kira apa?
Prioritas pertama berkaitan dengan ini, ini, dan segala macam.
Jangan semuanya yang kecil-kecil itu yang dihajar.
Nah, yang bongkar-bongkar seperti ini itu harus dilakukan dengan sangat maksimal.
Ini karakteristik kejahatannya mirip dengan narkotika.
Jadi narkotika yang banyak diproses sekarang itu banyak yang dipakai hanya pemakai pemakai saja.
Padahal kita tahu.
Jauh lebih besar.
Apalagi ditambah hukuman mati dan segala macam.
Once dia sudah dihajar, maka jaringannya nggak akan terungkap.
Harusnya itu yang dijadikan pelajaran.
Harus ada roadmapnya lagi ya.
Ini memang sampai saat ini belum.
Plus komitmennya.
Karena kita selalu bilang apa bebas trafficking tahun sekian dari dulu begitu terus.
Kalau dari profesor sendiri ini mungkin bisa selain dari komitmen dan juga roadmap yang harus dilakukan oleh pemerintah, apalagi?
Saya kira memang penting untuk melatih anak-anak kalau saya ya.
Melatih anak-anak skill.
Menghadapi first attempt. Ya.
Ketika mereka mulai direkrut, mereka tahu ada informasi, ada skill tertentu yang bisa mengatakan mereka aku nggak mau deh.
Ntar dulu aku tanya dulu ya.
Lalu yang kedua adalah bantuan itu jangan jauh-jauh dari anak-anak.
Jangan jauh-jauh dari komunitas.
Saat ini untuk mendapatkan bantuan, apalagi bantuan hukum itu jauh sekali.
Sehingga dalam studi selalu dikatakan seorang korban tidak pernah bermimpi mendapat bantuan.
Ketika kasusnya terungkap.
Karena bantuannya sering nggak ada.
Nah, yang lain tentunya tadi pada sektor sektor terkait.
Jadikanlah isu ini menjadi isu prioritas.
Kalau tidak repot.
Kalau misalnya orang kesehatan ini bukan isu kesehatan, nggak bagaimana bukan.
Ini mengandung kekerasan dan mengandung risiko infeksi yang luar biasa.
Berarti intinya memang harus perlu adanya komitmen dari pemerintah.
Lintas sektor.
Bahkan transnasional itu harus ada.
Orang selalu mengatakan Interpol penting.
Tapi penelitian Interpol untuk mengungkap kasus bisa 2 tahun, bisa 3 tahun, dan kadang-kadang mubazir.
Oke, kita tunggu saja bagaimana nanti hasilnya.
Semoga dari diskusi seperti ini mudah mudahan didengar oleh pemerintah.
Dan langsung melakukan tindakan yang positif dan tentunya bisa berubah ini semua.
Saya kecil lagi.
Libatkan perguruan tinggi sebagai.
Tetapi juga sebagai wahana yang bisa kritis terhadap policy.
Saat ini memang hanya di lingkungan LSM, di lingkungan yang menurut saya bagus sekali.
Tetapi emulasi terhadap pengalaman yang ada, pengetahuan, skill tidak diterjemahkan.
Baik, terima kasih Profesor Irwanto sudah hadir di studio 2 CNN Indonesia.
Mas Eki juga sudah hadir di sini.
Ya, seperti tadi harapan kita bersama.
Semoga ini bisa segera berakhir setidaknya ya.
Bisa meminimalisir dari kejadian yang telah terjadi selama ini.
Anda jangan ke mana-mana, CNN Indonesia Newsroom akan segera kembali setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.